Liburan ke Rumania, pengunjung berkesempatan untuk melihat video mapping 3D terbesar sedunia.
Pertunjukan ini dipentaskan di atas area seluas 23.000 meter persegi.
Rumania mengadakan pertunjukan video mapping 3D terbesar di dunia.
Masyarakat Indonesia di Rumania bersama Duta Besar KBRI Bukares.
Diar Nurbintoro menyaksikan pertunjukan video mapping tiga dimensi terbesar di dunia di kota Bukares, Rumania.
Pertunjukan video mapping 3D ini diselenggarakan di gedung pemerintahan terbesar kedua di dunia di kota Bukares.
Acara dinamakan IMAP Bukares ini menggunakan 104 proyektor dan area seluas 23.000 meter persegi.
Bahkan, tampilan dari pertunjukan proyeksi mapping menggunakan bagian depan gedung parlemen.
IMAP merupakan kompetisi video mapping internasional.
IMAP diikuti oleh 5 artis video mapping dunia dari berbagai negara.
Pemenangnya akan ditentukan berdasarkan banyaknya dukungan melalui polling pesan singkat atau SMS.
Kompetisi ini diselenggarakan dalam rangka memperingati hari ulang tahun kota Bukares yang ke-500.
Atraksi ini menampilkan proyeksi 3D relief dan hasil karya seni dari maestro teknologi iluminasi cahaya di dunia.
Tiga dimensi mengaplikasikan teknologi cahaya yang mengombinasikan warna dan suara.
Hingga membuat ilusi optik seperti tampak nyata.
Pertunjukan menawan ini dapat menarik perhatian 60 ribu pengunjung.
Seti Wardani, CNN Indonesia.